Pemudik tujuan Madura berdesakan saat masuk ke dermaga di Pelabuhan Jangkar Situbondo, Jawa Timur.
Seorang ibu hamil bahkan anak-anak terjepit di antara kerumunan antrian pemudik.
Beginilah suasana di pintu dermaga Pelabuhan Jangkar Situbondo, Jawa Timur saat kapal mulai bersandar.
Para penumpang berebut masuk ke kapal feri agar mendapat tempat duduk.
Tak jarang, aksi saling dorong pun terjadi antar penumpang.
Sejumlah anak kecil bahkan menangis karena terjepit di antara antrean penumpang.
Situasi tak berbeda juga terjadi pada pagi harinya.
Penumpang juga masih berebut masuk ke dermaga.
Sampai-sampai seorang ibu hamil terjatuh lemas karena kelelahan berdesakan.

Lantaran banyaknya antrian pemudik di Pelabuhan Jangkar,
Kementerian Perhubungan mengerahkan kapal negara Bima Sakti Utama.
Untuk mengangkut penumpang ke Pulau Ras, Madura.
Penumpang banyak, akhirnya atas persetujuan Kemenhub.
Dan juga dari Kapten Heru Susanto selaku koordinator wilayah Jawa Timur.
Mengarahkan kapal Bima Suci, Bima Sakti Utama ke Jangkar.
Meski ada kapal bantuan, namun masih ada sejumlah pemudik yang tidak terangkut.
Mereka meminta adanya trip tambahan lantaran telah terlantar di pelabuhan selama 3 hari.
Dwi Rendra, Kompas TV Situbondo, Jawa Timur.